Meningkatnya angka kematian pasien COVID-19 di Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Membuat petugas pemakaman bekerja ekstra.
Seperti yang dilakukan oleh tim pemakaman asal Kelurahan Sidoharjo, Kecamatan Pacitan.
Tanpa mengenal waktu dari pagi hingga malam.
Dengan menggunakan APD lengkap yang melekat di badan dan rasa kemanusiaan yang tertanam di hati.
Mereka memakamkan jenazah COVID-19 di TPU Kucur, Kecamatan Pacitan dengan risiko terpapar COVID-19.
Tim pemakaman yang terbentuk pada Februari 2021 ini memiliki 5 anggota.
Mereka bertanggung jawab memakamkan jenazah COVID-19 dari satu kelurahan saja.
Karena setiap kelurahan atau desa memiliki tim pemakaman sendiri.
Salah satu relawan tim pemakaman COVID-19 Kelurahan Sidoarjo menceritakan.
Mereka sempat kewalahan memakamkan jenazah pasien COVID-19 pada bulan Juli ini.
Kita sehari untuk satu desa aja bisa 3-4 kali.
Kalau dari tim saya sendiri karena hanya berjumlah 5 orang ya pasti merasa kewalahan ya.
Karena mau nggak mau jam berapapun kita harus berangkat seperti itu.
Tapi ya gimana lagi, ini namanya tugas kemanusiaan.
Tak hanya di Pacitan, angka kematian pasien COVID-19 di Banyumas, Jawa Tengah mengalami lonjakan drastis pada Juli 2020.
Lebih dari 555 pasien COVID-19 meninggal.
Membuat pemerintah daerah harus menggalang bantuan untuk pengadaan peti jenazah.
Dan menambah jumlah relawan pemakaman.
Agar proses pemakaman jenazah pasien COVID-19 dapat segera dilaksanakan dan membantu tim BPBD.
Pemda menambah relawan pemakaman dari organisasi massa.
Seperti Pemuda Pancasila dan Muhammadiyah.
Serta menambah relawan di tingkat kecamatan.
Wakil Ketua Relawan Muhammadiyah COVID Command Center menjelaskan.
Dari 555 jiwa warga Banyumas yang meninggal karena COVID-19 pada Juli,
Tim relawan MCCC telah memakamkan 122 jenazah.
Menurut Dinas Kesehatan sampai tanggal 22 Juli itu ada 555 orang meninggal.
Posisi itulah yang membuat Banyumas ini menjadi tertinggi.
Dari awal PPKM ditetapkan, MCC atau relawan Muhammadiyah sudah memutuskan harus membantu tim pemakaman BPBD.
Tak hanya membantu memakamkan pasien COVID-19 yang meninggal dunia di rumah sakit.
Relawan juga membantu memakamkan warga yang meninggal dunia saat isolasi mandiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.